Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia Kaesang Pangarep siap menerima kakaknya Gibran Rakabuming Raka masuk PSI.
Hal ini jika Gibran tidak berminat di Partai Golkar dan diharuskan mengundurkan diri dari PDI Perjuangan.
Karena dijadikan calon wakil presiden oleh Koalisi Indonesia Maju mendampingi Prabowo Subianto.
Hal ini diungkapkan Kaesang usai membuka acara Kopdar wilayah PSI Jawa Tengah di Semarang Minggu malam.
Meski demikian, Kaesang belum mendapatkan kepastian apakah Gibran sudah mengundurkan diri dari PDI Perjuangan atau belum.
Termasuk menerima pinangan sebagai bakal calon wakil presiden.